3 tahun kinerja Jokowi JK di Jalan Medan Merdeka Barat Gambir, Jakarta Pusat dibubarkan paksa oleh polisi.
Sejumlah mahasiswa yang dianggap provokator ditangkap, sementara beberapa mahasiswa terluka dan bahkan jatuh pingsan setelah sempat terlibat aksi baku hantam dengan petugas.
Sikap tegas polisi ini terpaksa dilakukan bagi mahasiswa yang tetap bertahan lebih dari 8 jam di ruas Jalan Medan Merdeka Gambir, Jakarta Pusat menjelang Jumat tengah malam.
Mahasiswa yang tidak mau membubarkan diri membuat polisi harus menyeret paksa sejumlah mahasiswa yang berada di barisan paling depan.
Dalam sekejap, kericuhan pun tak terhindarkan. Akibat aksi ini, sejumlah mahasiswa terluka di bagian kepala lantaran terkena lemparan batu.
Bahkan salah seorang mahasiswa harus dievakuasi rekan-rekannya karena jatuh pingsan.
Pembubaran unjuk rasa yang mengkritisi 3 tahun pemerintahan Jokowi JK ini dilakukan kepolisian karena waktu berunjuk rasa yang telah melewati batas.
Aksi unjuk rasa membubarkan diri pada pukul 17.30 menit Jumat petang.
3 tahun usia pemerintahan Presiden Joko Widodo dan Wapres Jusuf Kalla disambut sejumlah aksi unjuk rasa di berbagai daerah.
Tidak hanya di ibu kota, aksi mahasiswa yang dimulai Jumat pagi untuk mengkritisi pemerintahan Presiden Jokowi dan Wapres Jusuf Kalla di beberapa kota berakhir ricuh.
Jumat pagi, ratusan mahasiswa dari Badan Eksekutif Mahasiswa BEM seluruh Indonesia berdemonstrasi di depan Istana Merdeka.
Aksi ini sebagai bentuk evaluasi kinerja pemerintahan Jokowi JK yang sudah berjalan selama 3 tahun.
Selain mahasiswa, aksi ini juga diikuti kalangan aktivis, buruh dan nelayan.
Sebelum tiba di seberang Istana Merdeka, pendemo berorasi dan berjalan kaki dari Patung Kuda.
Mahasiswa mengkritisi pemerintah yang dinilai tak berpihak.
Pada kepentingan sosial, terutama rakyat kecil dan meningkatnya jumlah utang Indonesia.
Sementara itu, ketimpangan sosial dan hukum semakin terasa.
Di Kota Bogor, Jawa Barat, puluhan mahasiswa gabungan PMII dan KAMI Jumat siang menggelar long march menuju Tugu Kujang.
Mereka berkonvoi sambil mengusung keranda jenazah bertuliskan kritik atas pemerintah Jokowi JK.
Selain itu, massa juga membakar ban bekas dan spanduk di tengah jalan.
Dalam aksinya, para mahasiswa memprotes harga kebutuhan yang kian mahal serta mangkraknya program Nawacita.
Mereka menilai pemerintah gagal menyejahterakan rakyat.
Pertama kita berbicara dari ekonomi.
Tidak langsung memang terjadinya invasi, Pak.
Satu inflasi, yang kedua harga pokok yang memang selalu naik.
Yang kedua, berbicara hak asasi manusia.
Ada beberapa kasus yang
Tidak langsung tidak ditonjolkan atau tidak dilihat atau tidak dituntaskan oleh pemerintahan Jokowi.
Jadi dari tadi kami perempuan hanya sebagai penonton.
Di Sulawesi Selatan, puluhan mahasiswa dari Himpunan Mahasiswa Islam HMI Cabang Gowa Raya
Juga menggelar unjuk rasa di depan kampus Universitas Islam Negeri di Kota Makassar, Jumat sore.
Aksi yang menolak 3 tahun kepemimpinan Joko Widodo dan Jusuf Kalla ini berakhir bentrok.

jokowi dodo dan yusuf kala
jokowi dodo dan yusuf kala

Unjuk rasa yang memaksa melakukan aksi di jalan raya dihentikan polisi dengan tembakan gas air mata.
Tidak terima dengan tindakan polisi, mahasiswa membalas menggunakan batu dan kayu.
Situasi ricuh yang terjadi sekitar 1 jam ini baru mereda setelah Kapolrestabes dan Wakapolrestabes Makassar.
Yang datang bernegosiasi dengan salah satu koordinator unjuk rasa.
Tiga anggota kita luka udah dibawa ke rumah sakit untuk berobat.
Kita persuasif, kita komunikasi, yang penting bisa situasi reda dulu.
Nanti kalau mereka mau keluar ya kita bantu mengamankan.
Sebelumnya, aksi mahasiswa HMI Goa Raya ini menolak keputusan pengesahan RUU Ormas.
Serta diterimanya pra-peradilan Ketua DPR Setya Novanto yang terjerat kasus mega korupsi KTP elektronik.
Dalam aksi ini, polisi mengamankan seorang provokator.
ketua dpr setia novanto yang terjerat kasus megakorupsi ktp elektronik